Imbas kelangkaan oksigen.
Oksigen medis sangat tinggi.
Sejumlah relawan yang membagikan makanan siap saji.
Kepada ribuan orang yang tengah menjalani isolasi mandiri. Terima kasih. Amin. Tuhan berkati ya.
Menggelar pembelajaran jarak jauh bagi siswa-siswinya.
ya ini banyaknya hambatan di masa pandemi
Tersendiri bagi para tenaga pengajar anak berkebutuhan khusus seperti Silvi Nuraini.
Muridnya yang sebagian besar memiliki hambatan pendengaran atau tunarungu. Salah satu metode yang dipilih oleh Silvi adalah dengan membuat video pembelajaran yang diunggah ke media YouTube. Menurut guru yang mengajar di SLB Negeri Cicendo,
Bandung ini, visual menjadi hal paling penting dalam proses pembelajaran anak tunarungu. Khusus untuk saya yang memang menghadapi anak-anak dengan hambatan pendengaran, saya menyarankan agar video-video itu disertakan dengan visual yang banyak, visual yang konkret gitu. Ketika berbicara daur hidup, kita harus menghadirkan daur hidup yang betul itu seperti apa, dari mulai A sampai Z.
Gambar itu akan ada distrak teh gitu. Jadi ketika telur berubah menjadi ulat, kalau gambar langsung tidak ada proses apa pun, hanya perubahan yang ada. Kalau bentuknya video itu ada perubahan, itu si prosesnya tergambar. Nah, anak-anak dengan hambatan pendengaran butuh konkret itu gitu, pembelajaran yang konkret. Nah, konkret itu tidak hanya dalam hal konten materi, tapi konkret itu tulisan pun harus konkret. Ketika berkata kupu-kupu itu harus ada tulisannya kupu-kupu. Nah, bagi anak yang
Kelas tinggi mungkin cukup dengan teks, tapi kalau anak-anak kecil itu sebaiknya disertakan juga dengan bahasa isyarat. Silvi mengaku banyak menemui kesulitan.
Kesulitan ketika membuat video pembelajaran. Ia harus mempelajari cara membuat hingga mengedit video secara otodidak. Ibu.
Dari tiga orang anak ini membutuhkan waktu sekitar satu minggu untuk membuat satu video pembelajaran untuk.
agar mudah dipahami oleh muridnya
Yang kita butuhkan itu tidak sebentar, sedangkan aktivitas kita tidak hanya membuat konten itu menjadi tantangan tersendiri. Kadang saya mengerjakannya di malam hari setelahnya orang.
Untuk mengedit gitu. Jadi memang banyak hal lah Teh, karena memang saya tidak ahli di bidang ini.
Usaha Silvi memberikan pembelajaran jarak jauh yang optimal bagi anak berkebutuhan khusus.
Mendapat apresiasi dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan pada peringatan Hari Guru tahun 2020 lalu.
Silvi mengaku bangga dan akan terus berusaha mencari cara untuk memberikan pembelajaran yang ramah.
Bagi anak berkebutuhan khusus, mengingat banyak sekali tantangan yang harus dihadapi.
Para pengajar anak berkebutuhan khusus seperti dirinya di masa pandemi.
Dari media, mau itu media komunikasi, media pembelajaran, itu pun harus adaptasi, termasuk juga evaluasi.
Banyak hal yang harus itu baru dalam hal pembelajaran.
Belum ketika kita memiliki anak yang punya permasalahan sosial emosi atau sosial emosi perilaku.
Itu pun harus kita cari solusi untuk mereka.
Video pembelajaran yang dibuat oleh Silvi diakui memberikan banyak kemudahan bagi para orang tua siswa.
ketika mendampingi anak mereka belajar daring.
Itu sangat membantu buat anak saya yang berkebutuhan khusus.
Meskipun untuk pelaksanaannya tetap harus didampingi dengan orang tua.
Jadi di situ kan memakai gambar, jadi anak-anak lebih paham.
Kalau anak tunarungu itu mereka lebih menyimak tuh melihat gambar dan videonya, tulisan videonya.
Meski metode pembelajaran jarak jauh di tengah pandemi dirasa cukup maksimal,
Silvi dan orang tua siswa tetap berharap pandemi segera berakhir.
Agar para siswa berkebutuhan khusus bisa kembali melakukan pembelajaran secara langsung di sekolah.
Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.
Guru adalah pahlawan tanpa tanda jasa, terutama guru yang mengajar di sekolah luar biasa.
Yang peserta didiknya ini memiliki kebutuhan khusus, butuh ketelatenan dan kesabaran ekstra.
Mengajar anak berkebutuhan khusus.
Nah, kalau kita berkaca dari tadi ya liputan sebelumnya, meskipun di tengah pandemi,
Para guru tetap berusaha untuk memberikan jasanya kepada para murid luar biasa ini.
Panggilan jiwa ya, memang pasti ini akan berdampak besar apa pun tantangannya.
Iya, kita akan membahasnya bersama Ibu Silvi Nuraini, salah satu pengajar SLB di Bandung, Jawa Barat.
Halo, selamat pagi menjelang siang Bu Sylvie, apa kabar?
Halo, selamat siang, selamat pagi menjelang siang. Alhamdulillah saya sehat dalam kondisi sehat walafiat.
Alhamdulillah ya. Bu, kita bicara nih soal mengajar anak berkebutuhan khusus.
Bu Silvi ini sudah berapa lama mengajar, Bu?
Saya sudah hampir 10 tahun sebenarnya mengajar baik itu di SLB ataupun di luar SLB.
Nah, namun di SLB-nya sendiri.
Saya sudah 6 tahun mengajar di SLB.
Oke, udah 6 tahun artinya di masa pandemi dan juga sebelum pandemi sudah merasakan.
Respon dari anak anak muridnya gimana, Bu?
Apakah mereka happy dengan pembelajaran jarak jauh, pembelajaran daring saat ini?
Atau justru mengeluh, pengen gurunya tetap ada di depan muka mereka?
Nah, sebenarnya efek.
Efektif efektifnya.
Pembelajaran secara daring, secara tatap maya, yang paling efektif itu adalah pembelajaran tatap muka.
Nah, respon selama ini yang diberikan oleh baik itu anak-anak, orang tua maupun guru-guru.
Itu memang kami mengharapkan untuk segera adanya pembelajaran tatap muka.
Karena itu jauh lebih efektif untuk anak-anak kami dalam belajar.
Anak-anak pun pengen segera untuk, Bu, kami ingin cepat.
Untuk masuk sekolah.
Ketika anak-anak diberitahu akan masuk sekolah, mereka sangat semangat untuk masuk sekolah.
Antusias ya untuk ketemu Bu Guru ya.
Sama teman-teman sekelas.
Nah, kami akan melanjutkan perbincangan kami dengan Ibu Silvi Nuraini.
Ketemu bu guru, ketemu anak-anak, ketemu teman-temannya. Nanti setelah jeda, Heroes Among Us.
Karena mungkin kalau di rumah mereka komunitasnya hanya keluarganya saja.
Sedangkan kalau di sekolah mereka banyak hal yang bisa mereka lakukan.
Bu Sylvi, kita tahan dulu.
Nanti kita akan kembali usai jeda.
Heroes Among Us akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami. Imbas kelangkaan oksigen. Permintaan oksigen medis.
Kembali bersama kami di program spesial kemerdekaan Heroes Among Us.
Kita lanjutkan kembali dialog bersama Ibu Silvi Nuraini, salah satu pengajar di SLB di Bandung, Jawa Barat.
Kita sapa lagi Bu Silvi, masih mendengar suara kami?
Masih mendengarkan.
Baik, Bu Silvi, kalau kita ngomongin soal mengajar anak berkebutuhan khusus nih ya.
Kan tadi sudah 6 tahun kabarnya.
Nah, mengajar murid-murid ini sebagian besar adalah tunarungu.
Karakteristik dari murid-murid tunarungu ini seperti apa sih, Bu?
Pertama, mereka karena mereka memiliki gangguan pendengaran, secara otomatis mereka memiliki hambatan dalam bahasa, interaksi, komunikasi.
Dan itu pun akan menghambat pada, bukan menghambat, mungkin akan berdampak pada sosial, emosi, perilaku.
Nah, itu karakteristik umum yang dimiliki oleh anak-anak tersebut itu adalah hal-hal itu gitu.
Oke, baik, Bu.
Dalam 6 tahun mengajar ini tantangan terbesarnya apa sih, Bu?
Khususnya di masa pandemi seperti sekarang.
Jadi ada tantangan secara internal dari anak-anak ataupun eksternal.
Akan berbeda ceritanya ketika kita berbicara di masa pandemi yang mereka itu anak-anak yang unik.
satu anak dua anak
Satu anak dengan anak yang lain memiliki karakteristik yang berbeda, permasalahan yang berbeda, apalagi di masa pandemi.
Tantangan yang kami hadapi, terutama di masa pandemi, selain dalam masalah internal anak-anak itu, anak-anak memiliki gangguan bahasa, gangguan interaksi komunikasi.
Mereka pun kita tidak bisa mengontrol secara langsung bagaimana pembelajaran ketika di masa pandemi.
Karena itu tergantung pada kondisi keluarganya masing-masing, kondisi sosial ekonominya, kondisi pendidikannya di rumah seperti apa, pola asuhnya seperti apa.
Sehingga ketika kita belajar, kita tidak bisa langsung mengontrol langsung anak-anak tersebut.
Itu hal yang menjadi tantangan terbesar saya selama masa pandemi, pembelajaran di masa pandemi.
Bahasa dan komunikasi utamanya.
Oke, nah selama ini tadi juga Ibu Bu Silvi sempat menyentil nih, katanya anak-anak di kelas sudah kangen untuk bertemu dengan gurunya, untuk bertemu dengan teman-teman sekelasnya.
Ini kan belum ada realisasi juga pembelajaran muka di sekolah ya, tatap muka di sekolah.
Kemudian gimana harapan Ibu melihat tantangan-tantangan yang ada, kesulitan yang ada?
Harapan Ibu terhadap pemerintah atau masyarakat terkait dengan
Sekolah atau pengajaran untuk anak berkebutuhan khusus?
Nah, kalau harapan saya pertama untuk pemerintah, saya ucapkan terima kasih karena saya yakin pemerintah dalam hal ini Kemendikbud.
Yang sudah bergabung dengan Ristek sudah berupaya untuk memberikan pendidikan yang layak terhadap anak-anak berkebutuhan khusus gitu.
Nah, namun saya berharap pemerintah
Membuat pola-pola yang terintegrasi antara satuan pendidikan, baik itu dari dasar hingga perguruan tinggi.
Nah, terkait masyarakat, saya berharap mudah-mudahan masyarakat Indonesia itu terkenal dengan 5S.
Salam, sapa, sopan, santun, dan satu lagi apa? Salam, sapa, sopan, santun, dan senyum.
Nah, masyarakat Indonesia sudah sangat terkenal dengan 5S itu dan yakin bahwa mereka itu akan menerima terhadap perbedaan.
Maka ketika bertemu dengan anak-anak berkebutuhan khusus, saya berharap mereka tidak enggan untuk menyapa.
Meskipun akan kesulitan dalam berkomunikasi atau tidak hanya menyapa, meminta bergabung, itu hal-hal kecil yang dibutuhkan.
Nah, seperti itu.
Baik, Bu Silvi, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami. Tetap sehat, tetap menginspirasi kita semua ya Bu ya.
Terima kasih atas pengabdian yang luar biasa untuk bangsa.
Salam sehat, Bu Sylvi.
Karena senyumnya sekarang pakai masker, hampir lupa Bu Sylvia, yang terakhir adalah senyum.
Nah, pemirsa, program spesial kemerdekaan Heroes Among Us Tangguh Melawan COVID-19 akan segera kembali.
Usai jeda berikut, tetap bersama kami.